Yang mana 20% dari hasil penjualan voucher tersebut kita berikan kepada masyarakat yang memang bersedia untuk menjual voucher dari Insan.